Nah, sebagai Putri Indonesia tadi pastinya akan memperkenalkan budaya Indonesia, salah satunya adalah terkait batik ya.
Dan ini juga mungkin nanti Putri Indonesia bisa berkunjung ke sini, ada sebuah pemukiman di Kelurahan Larangan Selatan.
Kecamatan Larangan, Tangerang, Banten, yang mendeklarasikan diri sebagai Kampung Batik Kembang Mayang.
Nah, ini tidak jauh lokasinya ada di Tangerang begitu. Ini beragam mural batik menghiasi dinding rumah warga.
Yang menjadi salah satu sarana edukasi dan mendorong ekonomi kreatif masyarakat.
Warga Jalan Mayang RT 02 RW 11 Kelurahan Larangan Selatan, Kecamatan Larangan, Tangerang, Banten.
Menjadikan daerahnya Kampung Batik Kembang Mayang pada pertengahan 2000.
Dinding rumah warga yang kerap menjadi sasaran aksi vandalisme disulap secara bergotong royong.
Menjadi karya seni mural tiga dimensi dengan motif batik kembang mayang.
Sementara itu, sebutan batik kembang mayang berasal dari nama daerah permukiman warga.
yakni rumahan kembang larangan
Perumahan Kembang Larangan yang berada di Jalan Mayang.
Kampung Batik Kembang Mayang menjadi salah satu destinasi wisata baru Kota Tangerang.
Khususnya wisata edukasi, sekaligus mendorong ekonomi kreatif warga.
Ada sanggar batik yang menjadi wadah pelatihan ibu rumah tangga untuk membatik.
Terutama batik tulis bercorak kembang mayang.
Jadi kampung kami bikin temboknya sedemikian rupa menjadi mural batik.
Jadi kami mencanangkan ini sebagai kampung batik karena belum ada ya di Tangerang untuk kampung batik.
Jadi kami belum mendeklarasikan, tapi kami sendiri menyebut kampung kami Kampung Batik Kembang Mayang.
Kalau untuk ke depannya, karena saat batik itu tidak bisa dikerjakan secara pribadi atau sendiri.
Biasanya batik itu dikerjakan secara berkelompok.
Jadi kita dan saya khususnya akan bergabung bersama Sanggar.
Khususnya di sini Sanggar Batik Kembang Mayang yang ada di Larangan Selatan.
Pemerintah Kota Tangerang akan mempromosikan Kampung Batik Kembang Mayang melalui beragam kegiatan dan pameran.
Batik kembang mayang direncanakan dipatenkan sebagai batik khas Kota Tangerang.
Kita akan mengikutsertakan tiap-tiap kegiatan di Pemkot Kota Tangerang.
Kalau di Disbudpar sendiri ada festival Cisadane, ada festival budaya.
Itu akan kita pamerkan.
Kampung Batik dan hasil karya di Kembang Mayang ini.
Kampung Batik ini.
Kita akan mempatenkan batik khas Kota Tangerang.
Program pelatihan membatik dengan melibatkan ibu rumah tangga.
Akan digulirkan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Tangerang menjadi kegiatan rutin di setiap kecamatan.
Dalam upaya mendorong keterampilan masyarakat dan menumbuhkan perekonomian kreatif.